Presiden Joko Widodo mengimbau negara lain tidak ikut memindahkan kedutaan besarnya di Tel Aviv ke Yerusalem.
Seperti langkah pemerintah Amerika Serikat.
Pernyataan Jokowi ini disampaikan pada konferensi trilateral ulama Afghanistan Indonesia Pakistan.
Di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat, Jumat pagi.
Menurut Presiden Jokowi, pertemuan trilateral ulama tiga negara juga sebagai bentuk keprihatinan dunia.
Dengan rencana pemindahan Kedutaan Besar Amerika Serikat ke Yerusalem.
Pemerintah Indonesia mengecam keras rencana ini yang dianggap telah melanggar resolusi Dewan Keamanan dan Majelis Umum PBB.
Jokowi bahkan menyebut rencana pemerintah Amerika Serikat ini bisa menghambat dan mengancam proses perdamaian di Afghanistan.
Yang selama ini telah digaungkan.
Terkait dengan rencana pemindahan Kedutaan Besar Amerika Serikat ke Jerusalem.
Indonesia mengecam keras keputusan ini.
Keputusan pemindahan ini melanggar berbagai resolusi Dewan Keamanan dan Majelis Umum PBB.
Oleh karena itu, saya mendesak Dewan Keamanan dan Majelis Umum PBB untuk membahas isu tersebut dan mengambil langkah selanjutnya.
Saya juga minta.
Meminta negara lain untuk tidak mengikuti.
Pemindahan kedutaan besarnya ke Yerusalem.
Pemindahan ini juga mengganggu proses perdamaian dan bahkan mengancam perdamaian itu sendiri.